Sejumlah titik lokasi nonton bareng dipenuhi warga yang ingin menyaksikan.
Di hati nuraninya. Hmm. Hmm. Oke. Itu aja.
Bagaimana dengan lansia atau mereka yang ada gap teknologi di
Nah, ini yang menurut saya tidak sehat.
Sudah tak sabar ingin melihat pemandangan dari ketinggian?
Madu memiliki masa kadaluarsa.
Dengan adanya obesitas dia akan menjadi lebih mudah untuk terjadi.
Nah, kalau aku punya teleskop yang lebih gede lagi, kan aku bisa lihat barang yang lebih kecil atau lebih jauh.

Tetapi dari sisi tuntutan atau desakan itu terlalu kecil.
BBM non-subsidi seperti Pertamax dijual masih di bawah harga keekonomian.
Bukit Rindu Alam menjadi awal perjalanan saya menelusuri keunikan geografis Kota Singkawang.
Ada sekitar 118 desa yang harus kita
yang dikabarkan berasal dari Solo.
Yola menyarankan agar orang tua rutin melakukan diagnosis secara berkala dengan konsultasi dokter atau ahli medis.
Dengan digital evidence yang nyata.
Juga berperan aktif untuk membuka ruang eksplorasi anak baik di dalam maupun di luar lingkungan keluarga.
Salah satunya adalah kedai bubur ini nih.
Jadi kalau misalnya aku pertandingan.
Ini tembakannya ke mana ini?
Artinya apabila penjahat menemukan kelemahan,
Hilir sangat penting kalau kita melakukan revisi terhadap undang-undang sistem peradilan pidana anak.
Iya, sebentar, sebentar. Iya, masih deadline, masih deadline. Baik.
Tapi buat nanti kan akan ada Olimpiade juga Paris Oh iya.
Menurutnya, apa yang ia lakukan adalah hal biasa di kalangan masyarakat Solo, yakni berziarah ke makam yang dikeramatkan atau petilasan.
Padahal umur gue masih bisa setahun lagi buat main di kelompok umur gitu.
Terakhir kali kita membeli pesawat tempur ini kan pesawat tempur ya.
Saat ini melakukan upaya pola operasi dengan jalur memutar.
Alex, sang pemilik yang merupakan keturunan Azerbaijan, ingin memperkenalkan penganan yang lezat.
Pertandingan bersejarah ini Indonesia untuk pertama kalinya lolos ke semifinal Piala Asia U23. Dan kalau tadi kita sudah memantau bagaimana suasana nonton bareng di GBK, kali ini kita
First Nation terkemuka yang memfasilitasi koneksi melalui pendalaman budaya.
Itu tuh bener-bener kena banget.
Dan juga survei yang dilakukan kepada masyarakat.
Oke, sangat positive thinking sekali loh. Kalau udah menang, benar kata Mas Umam tadi, Bang Habib.
Rangkuman tersebut disusun oleh Yumi Oba untuk SBS News.
Tapi sudah mulai intens menuju kepada.
Kalau di dunia ini, nilai dari satu bangunan itu ditentukan dari apa?
Jadi memang banyak yang kami persiapkan. Juga SPBU modular juga ada 18 SPBU modular.
Banyak penjual yang telah menyediakan pembayaran non tunai.
Tidak sedikit masyarakat yang menghabiskan waktunya di depan laptop atau layar ponsel.
Untuk mendorong DPR menggunakan hak angket untuk menelusuri dugaan kecurangan dalam Pilpres 2024.
Skema student loan tersebut juga menjamin peminjamnya dapat dilacak.
Restoran es krim yang eksis sejak tahun 1939 ini.
Jadi kayak handphone udah lupa gitu.
Dengan nilai efikasi 65,28%.
Semakin banyak peminatan dan laris manis.
Tim khusus atau satgas tersebut nantinya akan dibentuk oleh kepala daerah.
Stereotype yang menurut gue bisa menjadi tolak ukur.
Dasar kami pada saat pelaksanaan Nataru kemarin.
Penuh cinta kasih dalam hidupnya. Satu.
Selain di tempat ini, ada satu lokasi lain di Yogyakarta yang juga memiliki konsep Santorini.
Misalnya terkait dengan alat ini, alat itu.
Seharusnya kepolisian lebih proaktif untuk melihat ke TKP.
Sementara bagi seseorang yang memiliki kebiasaan tidur dengan mulut terbuka,
Tapi harga komoditas batubara yang pelan-pelan bertahap naik.
Kalau menyumbat kepala tentunya akan terjadi keluhan pusing-pusing dan sebagainya.
Yaitu memastikan jamaah yang berangkat tahun.
Sepak bola kita bisa mendunia.
Jadi udah dinyatakan yang nomor apa aja yang tandingin, running target nggak ada.
Seperti apa Bang Erik memilih motor yang cocok untuk di
Saya teleponin teman-teman saya, ada yang dari ini, dari segala macam.
untuk kerupuk kulit kulit sapi yang telah dipilah ditaburi garam dan direndam sehingga terlihat lebih lembut
Sehingga mampu mendesain peta jalan kehidupannya sendiri.
Pertama gini ya, bumi ini adalah rumah kita.
Ibu Masdalina, ini kabar yang tentunya tidak mengenakan untuk bangsa Indonesia di tengah berbagai upaya kita untuk melawan COVID-19.
Kenapa trotoar, jalur pejalan kaki belum menjadi prioritas pembangunan DKI? Gitu.
Itu disesuaikan sama nilai investasi kita.
Ketika perairan laut kaya akan plankton.
Zayul Haq, Helmi Suryanegara, Garut, Jawa Barat.
Menu lawas ini tidak dijajakan di banyak warung di Gresik.
Tentunya agar dapat mencegah berbagai macam penyakit seperti diabetes.
Usahakan cobek tidak terkena sinar matahari langsung.
Ada beberapa varian minuman kelapa, namun saya mencoba tiga rasa paling disukai pelanggan.
Cikampek khusus untuk distribusi BBM itu terutama di elevated.
Tapi kita akan terus berupaya karena sekali lagi utamakan masalah humanity, masalah kemanusiaan.
Hanya di-cut sama Kak Ican. Nah, kan? Jangan.
Yang penting kita lulus dulu kuliahnya.
Nah, kami melihat di sini ada masalah dari segi regulasi gitu.
What we all want are neighborhoods that are green, walkable, that are really well cared for.
Sang pemilik, Marisa Tunjung Sari, menyebut bangunan antik yang ia dapatkan dari Pati, Jawa Tengah ini usianya ratusan tahun dan telah menjadi rumah tinggal 4 generasi. Secara konstruksi itu canggih.
Tiba-tiba kebiasaan itu kayak orang tua lu selalu support sebelum pertandingan.
Pengen dijadiin atlet juga nggak tuh, Mas?
Kita sudah kembangkan dalam beberapa saat ini 5 bahan obat yang paling banyak diproduksi di Indonesia.
Dan itu harus kita tegakkan dengan sekeras-kerasnya.
Bahkan Anda menjadi orang yang
Jadi kan dia digaji sama pemain lain itu kan. Oh.
Kepala BKSDA Kalimantan Tengah menduga orang utan liar itu masuk ke permukiman karena tersesat saat mencari makan.
Perjalanan dari Jakarta menuju Kabupaten Bekasi menggunakan transportasi laut dimulai dari dermaga nelayan Cilincing di Jembatan Marunda Lama, Jakarta Utara.
Tapi idealnya memang bicara dulu ke Pak Jokowi baru kemudian mengeluarkan statement ke publik.
Yang totalnya 247 juta data warga negara kita.
Ada yang menaruh semua barang di atap.
Artinya mau pembelian besar besaran memang zamannya Pak Prabowo ini.
Kitab suci Allah nyatakan selamat oleh rahmat Tuhan.
Often occur in relatively large groups. They're very seldomly.
Now that's the lowest it's ever been since we first.
Yang sayangnya sampai saat ini belum ada penyembuhan total.
Kenapa untuk di sekolah tidak gitu misalnya.
Memonitor dan seandainya dimungkinkan.
Dan menjadi bagian dari wakil rakyat yang terhormat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Agar lebih banyak warga Indonesia bisa melanjutkan pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi.
Yang pertama, saya bilang itu merupakan suatu percakapan.
Kalau di Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Izin Pak Subakti, waktunya 1 menit lagi. Ya.
Highly motivated untuk kemudian melakukan.
Keluarga dan kerabat mengiringi kepergian Mbah Minto menuju tempat peristirahatan terakhir.
Kita lanjutkan kembali dialog kami bersama Prof. Dian Andreas dari Guru Besar IPB.
Tidak hanya dari KCI, mungkin saat ini kelihatannya pengguna nih kayak membantu KCI gitu.
Sebetulnya kita bisa mengatakan yang PCR Nasofaring, orofaring itu lebih baik, lebih sensitif. Kumur.
Sementara bagi siswa yang hadir secara daring akan melakukan absensi melalui aplikasi khusus yang sudah disediakan universitas.
Gue kerja di TV yang gue tahu prosesnya segala macam, proses pembuatannya, kayak persiapan lu bikin satu acara itu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.
Pak Joni bilang targetnya kayak nggak bakal dapet emas gitu.
Iya, kayaknya lebih cari yang fleksibel sih tim kayaknya.